Jumat siang, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menerbitkan surat perintah penyidikan dan penetapan tersangka terhadap LaNyalla Mattalitti.
Untuk kasus tindak pidana pencucian uang sebesar 1,3 miliar rupiah dana hibah Kamar Dagang dan Industri Jawa Timur tahun 2011.
Penetapan tersebut berdasarkan dua alat bukti baru yang diperoleh dari surat keterangan saksi dan keterangan saksi ahli.
Dalam pengembangan kasus tindak pidana korupsi penyelewengan dana hibah Kadin Jatim tahun 2012.
Untuk pembelian IPO Bank Jatim senilai 5,3 miliar rupiah dengan tersangka Lanyala Mataliti.
Tersangka terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara dengan denda 10 miliar rupiah dan penyitaan aset.
Memang hari ini Kejati Jawa Timur menerbitkan surat perintah penyidikan TPPU.
Ya, atas nama tersangka Lanyala Mataliti.
Pemeriksaan yang mana, Pak? Berdasarkan perkembangan penyidikan yang sedang kita tangani, yaitu TPK, tindak pidana korupsi.
Diterbitkan sprindik barunya kapan, Pak?